Melestarikan kebudayaan dapat mencerminkan nilai luhur dalam membangun sikap positif.
Menciptakan harmoni dengan saling menghormati.
Menjaga tradisi yang diwariskan dari generasi ke generasi.
Dan mempererat kebersamaan dalam menyambut tahun yang penuh kebahagiaan.